Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah SWT.
Alhamdulillah senang sekali saya Fainizar kembali hadir.
Menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dan semoga di bulan Ramadan yang istimewa ini.
Allah senantiasa melimpahkan keberkahan kepada kita semua.
Hari ini insya Allah kita akan membahas tema terkait.
Lelah membawa nikmat.
Tentunya bersama Ustadz Hilman Fauzi.
Assalamualaikum Ustadz Hilman.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tentunya tidak lelah ya hari ini ya.
Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Tentunya langsung saja kirimkan.
Ke nomor WhatsApp yang tertera.
Lelah membawa nikmat.
Lelah itu nikmat.
Itu di mana lela, di mana nikmatnya ya?
Padahal ini lelah loh sebenarnya nih.
Dunia ini tempat lelah.
Dunia ini tempat capek.
Istirahatnya di surga.
Siapa pun orang yang berlelah lelah.
Ketika dia hidup di dunia.
Untuk mendapatkan surganya Allah.
Maka dia akan mendapatkan kenikmatan surga itu.
Tapi barang siapa yang berleha-leha dengan.
Kemaksiatan, dengan dosa selama di dunia.
Maka nanti dia akan mendapatkan balasan keburukan yang dia lakukan selama di dunia itu.
Maka kalau ada yang tanya.

Lelah banget dalam urusan dunia ini, memang dunia tempatnya capek.
Tapi ada lelah yang disukai Allah.
Lelah yang jadi nikmat.
Panjang pembahasannya ya.
Lelahnya seseorang ketika berjihad di jalan Allah.
Apa itu jihad?
Bersungguh-sungguh dia.
apapun yang allah perintahkan
meninggalkan apa yang allah rancang
Apa pun yang Allah perintahkan.
Meninggalkan apa yang Allah larangkan.
Dalam kebaikan yang dia lakukan.
Jangan memahami jihad dalam konteks yang sempit ya.
Bukan hanya ke medan perang.
Bukan hanya ke medan perang.
Tapi memahami jihad itu sangat luas.
Seorang ayah mencari nafkah bagi keluarganya.
Untuk melepaskan kemiskinan dari keluarga tersebut.
Seorang pelajar menuntut ilmu.
Dengan belajar yang begitu dalam dan begitu keras.
Jihad.
Menyenangkan hati orang tuanya.
Itu juga adalah jihad.
Seorang orang tua.
Dengan pengurusan yang baik.
Itu juga adalah jihad.
Jadi jihad itu.
Segala sesuatu yang kita serius menjalaninya.
Maka itu adalah lelah.
Yang disukai oleh Allah.
Allah senang kepada orang yang.
Berkorban untuk Allah.
Berkorban untuk Allah.
Maka Allah akan balas setiap pengorbanannya.
Dengan berbagai balasan terindah yang tak pernah dia bayangkan.
Makanya kalau untuk akhirat.
Untuk akhirat itu harus sungguh-sungguh.
Kesungguhanmu menjalankan urusan akhiratmu.
Maka akan mengantarkan kesungguhan Allah.
Memberikan pahala terbaik untuk dirimu.
Maka yang pertama.
Lelah yang disukai Allah adalah.
Lelahnya orang yang berjihad di jalan Allah.
Lelahnya orang yang beribadah kepada Allah.
Kita di bulan Ramadan ini berpuasa.
Menjaga diri kita dari sesuatu yang buruk.
Tapi lelahnya ini Allah suka.
Lelah membawa nikmat.
Makanya ada dua kebahagiaan ya.
Dari orang yang berpuasa itu kan.
Kebahagiaan dia saat berbuka puasa.
Dan yang kedua.
Kebahagiaan dia saat nanti berjumpa dengan Allah.
Karena ibadah puasa yang dia tunaikan.
Tapi Allah suka.
Harus ke kamar mandi.
Tapi Allah mencintai lelahnya itu.
Jadi lelahnya seseorang dalam beribadah kepada Allah.
Itu adalah lelah yang mengantarkan nikmat.
Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dirinya.
Jangan pernah berpikir begini.
Aku sudah beribadah A.
Aku sudah beriman.
Aku sudah beramal soleh.
Tapi kok hidup aku dalam tanda kutip misalnya ya.
Dalam urusan dunianya gak sesuai gitu.
Kembali kepada poinnya.
Itu ukuran keberhasilannya.
Tapi saat kita merasakan ketenangan dari hasil ibadah yang kita tunaikan.
Itu kan mahal sekali.
Makanya jangan iri dengan urusan dunia yang orang lain miliki.
Kadang ada bahasa gini.
Aa, kenapa ada orang yang ibadahnya kayaknya biasa-biasa aja?
Tapi kok dunianya.
Sedangkan aku kayaknya udah luar biasa ibadah, tapi dunia biasa aja.
Bukan itu ukurannya.
Tapi saat engkau dihantar.
Kesempatan untuk beribadah.
Dan engkau mendapatkan ketenangan dalam beribadah itu.
Tapi lelahmu akan Allah ganti dengan sesuatu yang lebih baik.
Lelahnya orang untuk berhijrah.
Lelahnya orang untuk beristiqomah.
Itu kan mahalnya luar biasa, Mbak Eva.
Maka wajar kalau kemudian Allah berikan banyak pahala kan.
Orang yang berhijrah.
Orang yang meninggalkan sesuatu yang buruk.
Untuk menuju yang baik itu kan berat tuh.
Ninggalin sesuatu tuh lelah hati.
Lelah pikiran kan gitu.
Allah akan ganti apa yang kamu tinggalkan.
Semata-mata untuk Allah.
Begitu juga dengan istiqomahnya.
Istiqomah itu berat.
Maka di surat Fusilat ayat 30.
Yang mereka mengatakan Tuhan kami adalah Allah.
Kemudian dia berlelah-lelah untuk istiqomah.
Jadi istimror gitu.
Digoda, di apa, pokoknya dia.
Tapi dia tetap istiqomah.
Maka apa yang Allah akan berikan kepada mereka?
Maka akan ada malaikat yang turun kepadanya.
Dan aku akan berikan kabar gembira kepadamu.
Dengan surga yang Allah janjikan.
Maka lelahnya dia di dunia.
Karena Allah berikan janji kebaikan.
Setelah dia lelah di dunia.
Maka dunia tempatnya capek.
Lelah yang disukai Allah.
Ada lelah ketika dia berjihad di jalan Allah.
Lelahnya seseorang karena dia beribadah.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ini lebih konteksnya lebih meruncing.
Lelahnya seseorang yang mencari nafkah bagi keluarganya.
Untuk keluarga, itu ibadah.
Barang siapa yang bekerja.
Untuk mencari nafkah bagi keluarganya.
Kemudian dia pulang di sore hari.
Dalam keadaan lelah.
Maka di saat itu Allah ampuni dosa-dosanya.
Makanya kerja harus capek.
Biar diampuni dosa-dosanya.
Kadang kita suka merasa begini ya.
Ya Allah, kok capek banget ya.
Kita tuh udah banting tulang gitu ya.
Kadang gak dihargai gitu ya.
Kadang merasa kurang terus dan seterusnya.
Jangan merasa begitu.
Karena setiap helaan nafas yang kamu lakukan.
Langkah detak detik yang kamu kerjakan.
Tetesan keringat yang keluar ketika bekerja.
Mengundang ampunan Allah Subhanahu wa.
Kenapa aku bisa begitu, A?
Yang nyuruh bekerja itu siapa?
Perhatikan surat Al-Muluk ayat 15.
Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman.
Dan dialah Allah yang menjadikan.
Bumi ini luas.
Sehingga mudah untuk kamu jelajahi.
Maka berjalanlah di muka bumi ini.
Dan makanlah sebagian rizki yang Allah berikan kepada dirimu.
Lelah, tapi lelahnya membawa nikmat.
Setiap langkah orang bekerja itu kan jadi jihad fisabilillah.
Kalau ada orang yang wafat.
Saat dia bekerja.
Untuk mencari nafkah bagi keluarganya.
Maka dia wafat dalam keadaan.
Syahid di jalan Allah.
Tapi lelahnya membawa nikmat.
Lelah yang disukai oleh Allah.
Masih ada waktu?
Masih ada waktu satu lagi.
Lelahnya seorang ibu.
Itu disebutkan di dalam Al-Quran kan.
Bersusah payahnya seorang ibu.
Ketika mengandung dan melahirkan.
Maka saya sering berpesan kepada siapa pun.
Jangan sakiti hati ibu kita.
Orang tua kita.
Terutama ibu ya.
Ada lima air yang ibu keluarkan.
Yang tidak akan bisa digantikan oleh anaknya.
Allah. Ibu mengurus anaknya, lelahnya disukai Allah. Maka bayangkan kalau kita.
Merasa, aku tuh berat banget.
Caranya? Tenang. Karena.
Lelahmu akan Allah balas dengan surganya.
Allah akan balas dengan sebuah.
Kebaikan yang Allah siapkan untukmu.
Para ibu yang lelah mengurus anaknya.
Baru empat nih.
Kita masih tunggu empat selanjutnya ya.
Tapi saat lagi kita akan kembali.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi. Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan dalam episode Lelah Membawa Nikmat.
Yang baru bergabung ya, empat lelah sebelumnya yang disukai Allah.
Yang pertama, lelahnya orang yang.
Berjihad di jalan Allah.
Yang kedua, lelahnya orang yang beribadah.
Dan dia istiqomah di jalan Allah.
Hanya seorang ayah, seorang suami.
Yang mencari nafkah bagi keluarganya.
Yang keempat, lelahnya.
Seorang ibu yang mengandung.
Melahirkan dan mengurus anaknya.
Lelahnya seorang anak.
Yang merawat orang tuanya.
Seorang yang bernama.
Mungkin Mbak Eva pernah dengar ya.
Pemuda ini adalah.
Pemuda yang namanya.
Wala mashurun.
Dia terkenal di langit.
Masyhurun fis sama.
Wala masyhurun fil ard.
Dia terkenal di langit tapi tidak terkenal di bumi.
Namanya viral di langit.
Tapi nggak viral di dunia, di bumi.
Siapa orang itu?
Berasal dari Yaman.
Dari kampung Koren.
Bahkan Nabi itu mengibaratkan.
Kalau nanti engkau bertemu dengan pemuda ini.
Mintalah doa kepadanya.
Karena doanya sangat dikabulkan oleh Allah.
Ternyata seorang pemuda ini.
Adalah pemuda yang begitu sayang sama ibunya.
Dia menghabiskan waktunya.
Hanya untuk mengurus ibunya.
Hanya untuk menemani ibunya.
Ibunya itu sudah tua renta.
Matanya buta, kakinya lumpuh.
Maka Uwais setiap saat hanya.
Sampai singkat cerita.
Ibunya tuh pernah punya keinginan untuk.
Berangkat haji ke Baitullah.
Aku tidak mampu, Mak.
Karena gak punya biaya begitu.
Keinginan Uwais untuk memuliakan.
dan memuliakan ibunya sangat luar biasa
Akhirnya Uwais punya inisiatif.
Untuk menggendong ibunya dari Yaman ke Mekah.
Uwais membuat kursi kecil.
Uwais simpan di pundaknya.
Kemudian ibunya naik ke tubuh Uwais.
Gendong ibunya dari Yaman ke Mekah.
Karena saking berbakti kepada ibunya.
Sampai di Mekah.
Uwais bertemu dengan Khalifah Umar bin Khattab.
Karena Nabi pernah menceritakan.
Ada seorang pemuda yang namanya viral di langit.
Tapi gak viral di bumi.
Siapa pemuda itu?
Cirinya nanti kalau kamu buka bajunya.
Akan banyak keluar darah.
Maka ketika ada pemuda dari Yaman.
Dari koran ini.
Dicobalah buka bajumu.
Ketika dibuka, di punggungnya banyak keluar darah.
Kenapa? Karena
Gesekan kulit dengan kursi.
Akibat menggendong ibunya dari Yaman ke Mekah.
Mintalah doa kepadanya karena doanya dikabulkan.
Lelahnya seorang anak.
Merawat orang tuanya.
Hari ini kita menemukan fenomena ya.
Kadang satu orang tua.
Bisa mengurus banyak anak.
Tapi kadang banyaknya anak.
Belum tentu bisa ngurus satu orang tua.
bisa mengurus banyak anak
Ngurus orang tua itu.
Lelah yang disukai Allah.
Jika kita masih dititipkan orang tua.
Dalam hidup kita.
Kalau kita bisa rawat dengan baik, rawat.
Kalau kita bisa.
Berbuat baik kepadanya, berbuat baik kepadanya.
Karena kalau sudah tidak ada.
Kita akan merasakan sakit yang paling mendalam.
Kata Nabi dalam hadis yang lain.
Siapa yang celaka?
Mereka yang masih punya orang tua.
Tapi gak bisa masuk surga.
Karena dia lupa berbakti.
Kepada orang tuanya.
Dia lupa merawat orang tuanya.
Dia lupa memuliakan orang tuanya.
Ujungnya hanya penyesalan yang ada.
Siapa pun hari ini yang kita dititipin orang tua.
Misal sudah tua, sudah sepuh.
Orang tua itu pintu surga yang paling tengah.
Silahkan kau masuki ke dalamnya.
Karena saat engkau lelah merawat orang tuamu.
Maka di saat itu.
Lelahmu disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Seseorang yang berdakwah di jalan Allah.
Dakwah itu gak mudah.
Ada yang mencibir.
Ada yang menghina.
Ada yang gak suka.
Sungguh kemuliaan dari Allah.
Ketika kita diizinkan untuk berdakwah.
Mengajak, menyeru, menyampaikan.
Mempengaruhi yang baik-baik.
Lelahmu dalam berdakwah.
Disukai oleh Allah.
Dakwah lillahi ta'ala.
Dakwah karena Allah.
Maka mengajak orang sebanyak-banyaknya.
Untuk makin dekat dengan Allah.
Lelahnya seseorang yang belajar.
Adik-adik saya, teman-teman saya yang sekarang lagi belajar.
Karena itu lelah yang disukai oleh Allah.
Barang siapa yang tidak mau merasakan.
Lelahnya ketika belajar.
Maka dia tidak akan merasakan manisnya.
Maka harus belajar.
Saya percaya Mbak Eva sampai dengan titik hari ini.
Karena proses belajar yang begitu panjang.
Sampai sekarang juga saya masih belajar.
Mungkin berdarah-darah, berkeringat-keringat.
Maka lelahnya belajar.
Disukai oleh Allah.
Dan yang terakhir, kedelapan.
Lelahnya seseorang ketika ditimpa.
Kesusahan dan kesulitan.
Mencintai seorang hamba itu.
Salah satunya Allah menghadirkan.
Ujian dalam hidupnya. Inna idhomal jazai.
Besarnya pahala tergantung beratnya.
Makin besar pahalanya.
Dan sesungguhnya Allah.
Apabila mencintai seorang hamba.
Maka Allah berikan ujian kepada hamba tersebut.
Wa man sakhito falahu sukhtu.
Barang siapa yang ridho dengan ujian dari Allah.
Maka Allah ridho kepadanya.
Dan barang siapa yang
Murka dengan ujian dari Allah.
Maka Allah pun murka kepadanya.
Barangkali ada di antara pemirsa yang lagi diuji hari ini.
Saya juga mungkin lagi diuji dengan ujiannya masing-masing.
Karena lelah-lelahnya kita dengan kesabaran itu.
Akan mengantarkan nikmat dari Allah.
Allah lagi memeluk kita.
Menyapa kita dengan ujian-ujian yang datang.
Dicintai oleh Allah.
Kelak seseorang yang.
Ketika hidup di dunianya banyak diuji, Mbak Eva.
Dan dengan ujiannya makin dekat sama Allah.
Ketika di akhirat.
Karena Allah dahulukan semua ujiannya di dunia.
Dan dia ridho dengan ujian itu.
Yang disukai Allah.
Lelahnya seseorang yang berjihad.
Di jalan Allah.
Lelahnya seseorang yang beribadah.
lelahnya seorang ayah
seorang suami yang mencari nafkah bagi keluarganya
Lelahnya seorang ayah, seorang suami yang mencari nafkah bagi keluarganya.
Lelahnya seorang ibu yang mengandung.
Melahirkan, mengurus anaknya.
Lima, lelahnya seorang anak yang merawat orang tuanya.

Lelahnya seorang dai yang berdakwah.
Tujuh lelahnya seorang yang menuntut ilmu.
Delapan, lelahnya seseorang yang sedang diberikan.
Kesusahan dalam hidupnya.
Mudah-mudahan lelah kita.
Mendapatkan nikmat dari Allah SWT.
Jadi kalau kita belum termasuk dari delapan.
Orang yang lelah tadi.
Cobalah mulai mencari.
Karena kita ingin.
Mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala.
Yang dikhawatirkan adalah orang yang lelah.
Dengan urusan dunia. Sehingga tidak menjaga.
Mendapatkan rasa cintanya.
Dari Allah tadi. Makanya sekarang.
Switch, harus jadi lelah.
Yang disukai Allah.
Biar kita mendapatkan nikmat tadi.
Amin. Lelah yang membawa nikmat begitu ya.
Baiklah, kita akan break lagi.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
di video selanjutnya
beri dukungan di kata kata kami
dan juga di dukungan di
sampai jumpa lagi
dan sampai jumpa lagi
Masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Lelah Membawa Nikmat.
Nah, kita juga sudah memiliki pertanyaan.
Kita akan langsung saksikan tayangan berikut ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Izin bertanya, Ustadz.
Yang saya ketahui, ketika kita mencari nafkah.
Insya Allah pahalanya besar.
Namun kadangkala ketika kita bekerja, kita akan merasakan lelah.
Lalu itu bagaimana ya cara kita menyikapinya, Ustadz?
Nah, itu dia nih.
Ini seorang ibu juga mungkin ya.
Sudah lelah mencari nafkah.
Mungkin lelah juga menjadi ibu mengurus anak-anaknya.
Itu bagaimana nih, Ustaz?
Ini sempurna berarti beliau ya.
Artinya lelahnya menjadi seorang ibu.
Lelahnya dia bekerja.
Maka memang harus lelah.
Justru kalau nggak lelah kita nggak akan merasakan nikmat dari apa yang kita usahakan.
Maka biarlah kelelahan itu menjadi rasa yang tertanam di dalam hidup kita.
Sehingga kita bisa merasakan nikmat-nikmat dari yang Allah berikan kepada kita.
Lalu pertanyaan, contoh ya.
Lelah bekerja atau lelah nyari kerja?
Telah bekerja tentunya kan.
Banyak di antara kita yang kadang sering mengeluh dengan apa yang kita lakukan saat ini.
Padahal dia lupa.
Boleh jadi apa yang kita keluhkan saat ini adalah apa yang orang lain inginkan.
Kita suka ngerasa, ya Allah kok capek banget.
Kok sibuk banget sih kita nih?
Nyari apa sih?
Kadang-kadang suka begitu kan.
Boleh jadi kelelahan yang kita rasakan saat ini adalah kelelahan yang orang lain itu damba-dambakan.
Orang tuh pengen ada di posisi kita.
Orang tuh pengen dikasih nikmat lelah seperti kita.
Maka jawabannya adalah jalani, nikmati.
Maka ada orang yang.
Mendapatkan balasan lelahnya langsung di dunia ada. Tapi ada orang yang dia ngerasa udah lelah, tapi.
Kok kayaknya dunianya kok gak dapet ya? Iya kan? Jangan pernah khawatir. Karena Allah selalu.
Tahu apa yang terbaik untuk kita. Bersyukur itu bukan karena semuanya baik-baik saja. Tapi bersyukur.
Itu karena kita percaya selalu ada sisi baik dibalik sesuatu yang kita anggap tidak baik.
Itu bersyukur. Makanya nanti ada dua istilah kan, ada syukur, ada syakur. Itu beda. Kalau syukur.
Berterima kasih kepada Allah atas sesuatu yang enak, yang baik-baik. Tapi kalau syakur, berterima
Kasih kepada Allah walaupun yang datang tuh yang gak baik dalam pandangan kita. Itu levelnya.
Udah sangat tingkat tinggi. Dari syukur jadi syakur. Maka siapa pun yang hari ini lagi.
Bekerja capek, lelah, syukuri nikmat bekerja itu dan syakuri juga sesuatu yang barangkali.
Kurang atau yang gak enak sebelum Allah mencabut nikmat yang dititipkan kepada kita.
Kadang yang bikin hidup tidak bahagia bukan karena keadaannya, tapi karena rasa syukurnya.
Jangan nunggu bahagia baru bersyukur, tapi bersyukurlah maka kamu akan bahagia.
Jalani lelahnya, nikmati lelahnya.
Insya Allah, Allah akan berikan balasan terbaik dari setiap tetesan keringat yang kita keluarkan.
Karena lelahnya bekerja mencari nafkah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya robbal alamin. Apalagi
Saat ini saat bulan Ramadan, ladangnya penuh dengan kenikmatan dan kelelahan.
Kelelahan juga. Dan jangan jadikan alasan karena puasa Ramadan kemudian kita bermalas-malasan, tidak. Ya.
Justru puasa Ramadan itu harus dijadikan sebagai momentum produktif.
Karena kita belajar dari puasa kan.
Puasa kita disiplin, sahur disiplin.
Ketika buka disiplin, betul?
Ketika puasa kita profesional.
Kita menjaga diri biar gak ngelakuin sesuatu yang haram.
Kan bisa aja kalau mau nakal.
Nggak ada yang melihat. Nggak ada yang melihat.
Tapi kita belajar profesionalitas.
Dalam puasa kita.
Yakin Allah melihat.
Manusia nggak melihat, tapi Allah melihat.
Sama dengan bekerja kita.
Jangan bekerja ABS.
Kan kadang-kadang ada yang suka cari muka.
Biasanya orang yang cari muka tuh gara-gara gak punya muka tuh.
Jadi jangan cari muka katanya.
Bekerja karena Allah ya.
Ustadz, tapi kan aku udah banting tulang.
Tapi kok gak dihargai.
Kalau kita gak dihargai dalam konteks sekarang, boleh jadi Allah sedang menempatkan kita pada sesuatu yang lebih baik.
Allah Maha Tahu.
Beri yang terbaik, jadi yang terbaik, dan tetap terus jadi orang baik.
Dapat lelah itu yang nikmat itu.
Jadi lelah yang mendapatkan nikmat.
Tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga tentunya apa yang kita bahas hari ini dapat menambah
Keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.